Masa dari tenaga kesehatan Indonesia mulai mendatangi Silang Barat Monas.
Guna melakukan aksi unjuk rasa penolakan terhadap RUU Omnibus Law.
Masa sempat terlibat aksi dorong lantaran dihalau oleh petugas saat akan menuju kantor Menko Polhukam.
Penolakan terhadap RUU Kesehatan Omnibus Law dilakukan lima organisasi.
Di antaranya Ikatan Dokter Indonesia, Persatuan Dokter Gigi Indonesia, Persatuan Perawat Nasional Indonesia,
Dan Ikatan Apoteker Indonesia, serta Ikatan Bidan Indonesia.
Dalam aksinya, mereka menolak RUU Kesehatan Omnibus Law yang dinilai banyak pasal yang merugikan para tenaga kesehatan Indonesia.
Jadi kita minta kepada Menteri Kesehatan sekali lagi.
Ajak kami dialog dua arah. Kemudian.
Ada poin-poin krusial yang harus dikompromikan.
dan kita juga harus dikompromikan
Sayang sekali Bapak Menkes tidak kompromi.
Sehingga sampai hari ini kita melakukan unjuk rasa aksi damai ini.
Aksi damai ini digelar ratusan perwakilan dokter, dokter gigi, perawat, bidan, dan apoteker dari organisasi profesi.
Di kantor cabang IDI Kota Tasikmalaya, Jawa Barat beberapa waktu lalu.
Sambil membawa spanduk, tenaga kesehatan ini menyuarakan penolakan terhadap pembahasan RUU Omnibus Law Kesehatan.
Yang digelar DPR dan pemerintah.
Mereka beranggapan RUU Omnibus Law Kesehatan tidak jelas dan merugikan masyarakat.
Poin yang paling disorot yakni penghapusan organisasi profesi.
Seperti Ikatan Dokter Indonesia, Ikatan Dokter Gigi Indonesia, Ikatan Bidan Indonesia, PPNI, dan Ikatan Apoteker.
Selain itu, kriminalisasi dokter dan tenaga kesehatan juga dimungkinkan terjadi dengan jika RUU Omnibus Law Kesehatan disahkan. Warahmatullahi wabarakatuh. Mereka untuk mendengarkan suara hati.
Pasalnya, terdapat pasal tenaga kesehatan bisa disangsi pidana.
Sampai 5 tahun jika terjadi kelalaian.
Yang pertama terkait kriminalisasi dokter dan tenaga kesehatan.
Yang kedua terkait dengan dihapuskannya eksistensi organisasi profesi.
Di hari yang sama, sejumlah dokter dan perawatan yang tergabung dalam organisasi kesehatan.
Mulai dari Ikatan Dokter Indonesia, Persatuan Perawat Nasional Indonesia,
Hingga Ikatan Apoteker Indonesia.
Menggelar aksi damai di rumah.
Sakit Umum Dr. Harjono Ponorogo.
Tak hanya memasang pita hitam di lengan kanan yang diartikan sebagai simbol matinya profesi petugas kesehatan.
Para tenaga medis ini juga membagikan setangkai bunga mawar kepada pasien yang tengah berobat ke rumah sakit.
Saat ini yang justru menjadi korban ketika RUU ini disahkan adalah masyarakat.
Jadi di RUU nanti itu meniadakan lagi organisasi profesi seperti IDI, IBI, PPNI, PDGI,
Itu ditiadakan.
Tak hanya di RSUD Dr. Harjono Ponorogo,
Aksi serupa juga serentak dilakukan di 4 rumah sakit yang ada di Ponorogo, Jawa Timur.
Tim Liputan CNN Indonesia.